Satu dari empat orang yang diduga teroris dalam aksi baku tembak dengan tim Densus 88 Mabes Polri di Tuban, Jawa Timur.
Sabtu lalu diketahui membawa kartu identitas palsu.
Penyelidikan polisi menemukan KTP yang dibawa orang tersebut ternyata milik warga Batang, Jawa Tengah yang telah setahun meninggal dunia.
Penyelidikan kelompok yang tewas dalam baku tembak dengan tim Densus 88 di Tuban, Jawa Timur Sabtu lalu terus dikembangkan.
Dari 6 orang yang diduga teroris tersebut, 4 di antaranya membawa KTP Jawa Tengah.
Mereka adalah SA dari Semarang, YR dari Kendal, serta EP dan AH dari Batang.
Untuk memastikan identifikasi data, kepolisian mendatangkan keluarga mereka ke Rumah Sakit Bhayangkara Surabaya pada Senin pagi.
Dengan diantar oleh anggota Polda Jawa Tengah.
Tentunya kan dari Jawa Timur kan informasi yang diberikan kepada Jawa Tengah.
Untuk mengecek identitas pelaku tersebut dan menginformasikan kepada keluarga hal ini.
Hasil penyelidikan sementara, salah satu KTP tersebut bukan miliknya.
KTP itu atas nama milik Adi Handoko, warga Dukuh Limbangan, Kabupaten Batang, yang sudah meninggal tahun lalu karena tipes.
Dari empat itu memang yang awal diinformasikan ternyata salah satu identitas KTP itu atas nama.
Kakak salah satu pelaku tersebut ya yang berada di Batang.
Ternyata KTP tersebut KTP kakaknya yang sudah meninggal sakit tipes tahun 2000.
Kepolisian yakin kasus ini memperlihatkan rekrutmen dan pergerakan terorisme kembali muncul di Jawa Tengah.
Dengan sel-sel baru yang didominasi anak-anak muda.